Tidak, Nak. Terima kasih sudah membantu kami, Nak.
Mereka itu bukanlah Wajah Galuh.
Kerajaan Galuh tidak pernah memungut upeti dengan cara paksa.
Terima kasih, Nak.
Pangapunten Raden, saya mohon diri.
Ada yang tahu.
Kalau kita habis berburu.
Dan meninggalkan Pamanah Rasa di hutan sendirian.
Kenapa burung itu menuntun aku ke perkampungan?
saya ingin meminjam
Bang, kami.
Sudah berapa kali kalian saya ingatkan?
Untuk membayar upeti.
Kalian masih saja membangkang.
Kalian membangkang kepada peraturan kerajaan.
Mereka bukan warga Galuh.
Tapi kenapa mereka memungut upeti?
Kerajaan tidak pernah memungut upeti dengan cara paksa. Eh, siapa kamu? Kami adalah Wadia Galuh. Paman berbohong. Paman bukanlah Wadia Galuh. Lebih.
Baik kamu menyingkir sebelum kami menyakiti kamu. Aku akan menyingkir. Asalkan paman kembalikan dulu.
Barang-barang itu. Lebih baik kita singkirkan dia. Baik. Sepertinya dia sudah mulai tahu siapa kita sebenarnya.
Terima kasih sudah membantu kami, Nak.
Mereka itu bukanlah Wajah Galuh.
Tidak pernah memungut upeti dengan cara paksa.
Terima kasih, Nak. Hatur nuhun, Nak.
Apa Bibi melihat Pamanah Rasa?
Pangapunten, Gusti Ratu.
Hamba sama sekali tidak melihatnya.
Dari tadi aku tidak melihat Pamanah Rasa.
Apa Kakang melihatnya?
Aku tidak melihatnya, Dinda.
Mungkin Pamanah Rasa sedang bermain.
Dengan Darpa dan Diaksa.
Jangan terlalu khawatir.
Putra kita Pamanah Rasa.
Sudah bisa menjaga dirinya sendiri.
Baik, Kakang Prabu.
Aku harus pulang sebelum gelap.
Tapi aku tidak tahu di mana kerajaan Galuh.
Bolehkah aku bertanya, Paman?
Ke mana arah ke Kerajaan Galuh?
Kamu jalan ke arah barat.
Kamu akan menemukan wilayah Kerajaan Galuh.
Hatur nuhun, Paman.
Besok aku akan keluar istana Ki Lampung Jambu.
Dan tidak akan kembali.
Sebelum aku menemukan saksi dan bukti.
Siapa pembunuh prajurit kita.
Ki Gelap Nyawang harus berhati-hati.
Jangan sampai ada yang tahu.
Saat keluar istana.
Aku akan melakukan penyamaran ke Kampung Jambu.
Ada yang lebih penting dalam tugasmu itu.
Apa itu Ki Lampung Jambu?
Hampir saja menjadi tertuduh.
Dan kau percaya?
Aku tak pernah sangsi dengan kejujuranmu itu.
Selama bertahun-tahun mondok di perguruan Gerokek.
Ki Gelap Nyawang tak pernah sekalipun tidak jujur.
Tiba-tiba aku jadi kangen guru kita.
Dan ingin bertemunya Ki Lampung Jambu.
Sekali mendayung, dua tiga pulau terlampaui.
Tapi jangan sampai Ki Gelap Nyawang lupa dengan tugas utama.
Tentu saja, Ki Lampung Jambu.
Aku
punya yang kita dapat di tengah tengahnya
Aku

Aku akan melatihmu, Sarkali.
Sebab pada pundakmu.
Segala rencanaku bisa terwujud.
Suatu hari akan kudorong kau.
Agar menuntaskan dendam pada kerajaan Galuh itu.
Kami mau melaporkan.
Semua upeti yang kami bawa.
Dan sebagian teman-teman kami.
Di antara para perusuh itu.
Ada yang bisa kalian kenali?
Tidak ada, Ki.
Patih.
Kami juga mengalami hal yang sama.
Ada yang dengan sengaja mengacaukan keadaan ini.
Akan segera saya sampaikan.
Kepada Ki Purwagali.
Silakan kalian beristirahat terlebih dahulu.
Hatur nuhun, Ki.
Ilmumu lumayan tinggi, Sarkali.
Tapi masih terselimuti oleh awan tipis.
Jadi ketinggiannya tidak nampak.
Aku sendiri pun tidak tahu.
Tapi kita harus mencarinya.
Jarwo sudah mengerahkan seluruh penduduk.
Untuk mengamankan kampung ini.
Ruang gerak kita jadi terbatas.
Mungkin dia juga sudah laporan ke istana kerajaan.
Aku akan ikut apa pun juga, Kak.
Kakang yang lebih
Kita tinggalkan tempat ini.
Kita harus bergerak dan terus bergerak.
Sesekali kau akan kupertemukan dengan kakak seperguruanku.
Hatur pangampunten, Gusti Prabu.
Upeti yang dibawa ke kerajaan telah dirampas.
Dan 7 orang pembawa upeti.
Memberikan isyarat, Gusti Prabu.
Apa yang kamu pikirkan, Ki?
Menyisakan para pengantar.
Untuk dapat memberitahukan ke istana.
Yang mereka lakukan.
Bukan hanya sekedar ingin merampok.
Apakah ini ada kaitannya?
Dengan kejadian 6 tahun yang lalu.
Ketika pasukan negeri Sawidak membuat huru hara.
Yang telah membangunkan macan tidur.
Atur pangapunten, Gusti Prabu.
Siapa pun perampok-perampok itu.
Jelas-jelas ini ancaman.
Kami akan memadamkan api ini.
Supaya tidak meluas ke mana-mana.
Tak ada yang lebih baik.
Untuk mengamankan kampung kita.
Selain kita sendiri.
Mulai malam ini, kita ronda bergiliran. Setuju?
Kita ronda satu putaran lagi.
Habis itu, kita istirahat bergantian.
Kisanak. Sepertinya Kisanak bukan orang sini.
Siapa aku itu tidak penting bagi kalian.
Tapi itu penting buat kami.
Karena Kisanak berada di wilayah kami.
Sepertinya dia mencurigakan.
Bagaimana kalau kita bawa saja dia ke Ki Jaro?
Kalau Kisanak tidak mau memberitahu siapa Kisanak.
Lebih baik Kisanak ikut kami ke Ki Jarong.
Penyelidikan jangan hanya dilakukan di dalam istana saja.
Tapi harus di luar istana juga.
Langkah yang cerdas, Ki Purwa.
Tapi langkah yang cerdas akan gagal.
Jika kita salah memilih orang.
Salah memilih orang.
Seperti apa yang dimaksudkan Ki Banyak Sumba?
Ki Gelap Nyawang yang pertama menemukan mayat itu.
Iya, semua orang sudah tahu soal itu, Ki Banyak.
Yang ditugaskan untuk menyelidiki di luar istana.
Bukan begitu maksudmu, Ki Banyak Sumba.
Aku mengerti jalan pikiranmu, Ki Banyak.
Tetapi aku memiliki jalan pikiran yang berbeda.
Berbeda seperti apa maksud Ki Purwa?